jangan lupa untuk berlangganan dan berlangganan di jawa timur
Sebuah video amatir merekam saat seorang warga marah-marah.
Kepada petugas medis di Rumah Sakit Muji Rahayu, Surabaya, Jawa Timur, Senin lalu.
Perempuan yang merupakan warga Simomulyo, Surabaya ini marah.
Lantaran tidak bisa membawa jenazah keluarganya yang meninggal dengan normal.
Keributan berawal ketika pasien bernama Abdul Muin.
Yang dirujuk dari rumah sakit lain dengan kondisi sesak napas dan pneumonia meninggal.
Pasien ini dinyatakan terduga terpapar COVID-19.
Dan pemulasarannya dilakukan sesuai protokol pemakaman COVID-19.
Rumah sakit akhirnya mendatangkan petugas dari Polsek Tandes Surabaya.
Dan gugus tugas COVID-19 untuk melakukan mediasi.
Rumah sakit akhirnya mengizinkan jasad Abdul Muin dibawa pulang keluarga.
Dan akhirnya dengan perundingan yang cukup memakan waktu tidak sebentar ya.
Dari pihak keluarga itu meminta persetujuan ke RT RW setempat.
Untuk membawa jenazah pulang dan dilakukan pemakaman secara biasa di rumahnya ya.
Sementara itu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Makassar menjatuhkan vonis 4 bulan penjara.
Kepada 13 pelaku pengambil paksa jenazah pasien COVID-19.
Di Rumah Sakit Labuang Baji, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Para terdakwa dinyatakan melanggar pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2008.
Tentang karantina kesehatan jungto pasal 55 KUHP.
Berdasarkan bukti rekaman CCTV dan keterangan saksi.
Namun, para terdakwa tidak harus menjalani vonis tersebut.
Dan diberi hukuman percobaan selama 8 bulan.
Mereka akan langsung ditahan jika melakukan perbuatan serupa.
Dalam rentang masa hukuman percobaan.
Nggak ada cangkul, pakai tangan.
Karena keterbatasan alat, 10 petugas pemakaman Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jember.
Harus mengubur jenazah hanya dengan menggunakan tangan.
Hal ini terjadi karena peralatan BPBD setempat sedang dipakai oleh tim pemakaman di lokasi yang berbeda.
Sementara warga sekitar tidak mau memberi pinjaman cangkul maupun sekop.
Karena khawatir tertular COVID.
Jadi usahakan.
Yang mengusahakan pinjam ke masyarakat itu malah keluarganya dibilang tidak ada, tidak ada dari jauh.
Kalau tim yang menguburkan ada berapa orang?
10 waktu itu, 10 orang.
Itu secara total menggunakan tangan gitu, Pak?
Kalau tidak ada lagi, daripada menunggu terlalu lama kasihan.
Akibat kejadian ini, BPBD Jember kemudian melengkapi kedua tim dengan peralatan pemakaman jenazah.
Agar tak terulang kejadian serupa.
Tim Liputan CNN Indonesia.